Sementara itu Kapolri Badrodin Haiti mengaku pihaknya menyertakan nama Komjen Tito Karnavian ke dalam daftar bursa calon Kapolri.
Menurut Kapolri, pengalaman kerja Tito sudah teruji di lapangan.
Sudah lama itu secara lisan yang potensi-potensi masing-masing itu sudah saya sampaikan.
Ada seluruh bintang 3 ada.
Dia kan sudah teruji di dalam manajemennya cukup baik, kemampuannya smart ya. Kemudian di dalam komunikasi juga baik, dalam pendekatan juga baik.
Saya pikir semua mengakui keunggulannya.
Bagaimana Anda lihat beliau mimpin Polda Metro, itu kan semua nggak saya pikir nggak terlalu sulit lah kalau.